Bukannya yang terobsesi banget itu lo ya?
Bahkan cara yang licik sekalipun.
Untuk dapetin hatinya Michelle.
Lo pasti pernah denger ini.
Sepandai-pandainya tupai melompat.
Pasti akan jatuh juga.
Mike memang ancaman.
Yang gak bisa gue sepelein.
Gue harus bisa jauhin dia dari Michelle.
Malem banget pulangnya.
Sibuk banget ya?
Tadi ada perusahaan besar yang datang ke kantor ibu.
Jadi ibu banyak kerjaan deh.
El buatin teh hangat ya.
Capek banget.
Kayaknya Ibu bentar ya, Bu.
Kasih ya sayang.
Aku harus bisa dapetin calon nasabah baru.
Agar gak perlu berurusan lagi sama Bu Melda.
Aku bisa cari nasabah dengan pengaruh sebesar Bu Melda.
Bu, El selalu aja.

Pasti bakal
Udah? Itu.
Juga udah siapin makan malam buat ibu di dapur.
Nih, El bawain ke dapur.
Ibu mau nanya sesuatu boleh?
Oh, boleh. Mau nanya apa, Bu?
Hubungan kamu sama Arin itu gimana?
Apa kamu punya masalah lagi?
Kok tiba-tiba nanya itu, Bu? Kenapa?
Ibu punya masalah sedikit sama ibunya.
Ibu kedatangan klien besar.
Pada awalnya ibu tuh seneng banget karena.
Ibu bisa dealing sama perusahaan besar.
Ternyata apa, Bu?
Adalah Bu Melda, ibunya.
Ibu juga bingung, El.
Bosnya ibu itu sempet.
Kasih peringatan sama ibu.
Supaya ibu menyelesaikan.
Masalah pribadi ibu sama Bu Melda.
Aneh banget mamanya Arin.
Kamu tahu nggak?
Sampai bosnya ibu bilang.
Ini kerjasama bisa dibatalkan.
Kalau ibu nggak bisa menyelesaikan.
Masalah pribadi ibu sama Bu Mel.
Ah, itu mah aneh banget, Bu.
Masa masalah pribadi dimasukin ke masalah pekerjaan?
Ibu juga gak ngerti, El.
Itu, aduh, El gak ngerti lagi dia kenapa.
Sebenci itu sama El.
Tau gak sih kenapa dia bisa ngelakuin hal kayak gini sama El?
Karena dia kira El itu ngerebut Rifki.
Kan padahal nggak sama sekali.
Sekarang malah ibu kena imbasnya kan.
Ibu bisa nyelesain masalah ini.
Gara-gara El, masalah jadi banyak.
Kamu kan gak salah apa-apa.
Akhir-akhir ini masalah.
Banyak banget datangnya.
Namanya juga hidup.
Pasti banyak masalah.
Tapi yang harus kamu ingat.
Seberat apa pun masalah kamu.
Sebanyak apa pun masalah kamu.
Ibu itu selalu ada di samping kamu.
Ibu selalu support kamu.
Dan ibu selalu bantu kamu.
Makasih ya, Bu.
Udah support El terus.
Walaupun lagi banyak masalah gini.
El setidaknya ada tempat.
Buat bersandar tiap hari.
Ibu juga sayang banget sama kamu, El. Kamu harus semangat. Ya. Ibu juga. Sama-sama semangat. Makan dulu, El udah siapin. Iya. Nah, yuk. Yuk makan. Pakai sendal dulu.
Ayo dong. Aduh, nggak biasa-biasanya nih Aldino semarah ini sama aku.
Aduh, bahaya nih kalau sampai Al.
Dino nanti ngomong sama.
Cabut nih semua saham.
Padahal tante tuh udah baik banget tau gak sih sama kamu, selalu nurutin apa kemauan kamu.
Bahkan tante tuh udah jadi ibu kamu.
Tapi kamu tetap begini. Cuman gara-gara gebetan kamu si Michelle itu.
barusan ada pelanggan yang komplain katanya
Kamu tuh apa-apa ngadu ke saya. Apa
Emang kamu gak bisa ya nanganin sendiri?
Kalau kamu udah gak mampu, kamu keluar dari sini.
Udah tau saya lagi banyak pikiran, kamu tambah-tambahin lagi.
Menemanimu setiap waktu telah jadi hidupku.
Bahkan sekarang ada yang kurang.
Bila kau tak ada.
Oh, permisi Mas, Mbak, ini pesanannya ya.
Dia tak buatmu bahagia, kan ada aku.
Kamu anggap apa perasaanku ini?
Kau menangis di pundakku.
Dan tertawa bersamanya.
Padahal kan Mike itu kerja keras banget demi bantuin dia.
Lo masih nganggep gue temen kan?
Tolong dengerin semua penjelasan gue dulu.
Lo mau jelasin apa lagi, Fak?
Shell, soal Mike gantiin lo perform itu gue bukan yang gak mau ngasih tau lo.
Tapi gue gak siap.
Gak siapa apa?
Riva gak siap apa?
Gue gak ngerti maksud lo.
Gue gak siap.
Karena Mike ngelakuin ini semua juga untuk lo.
Buat gue maksudnya?
Kamu anggap apa perasaanku ini?
Eh, bengong aja dari tadi sih.
Kenapa? Terpesona sama Mai?
Enggak lah, biasa aja kok.
Eh, Madam Pretty lagi sensi tahu.
Makanya lo kerja yang bener.
Daripada nanti kena semprot.
Nih, layanin meja nomor 6 ya.
Itu kan mamanya Arin.
Kok tumben banget sih ke sini?
Perasaan gue jadi gak enak kayak.

Mau pesen apa?
Saya mau ketemu dengan Michelle.
Bisa suruh dia ketemuin saya sekarang?
Come she doesn't work here anymore?
Padahal saya itu mau kasih tawaran buat Michelle.
Ini penting buat masa depan dia.
Tante Melda itu sebenarnya mau ngapain sih?
Banyak banget masalahnya.

tante melde itu juga mau ngapain sih
tante melde itu juga mau ngapain sih
tante melde itu juga mau ngapain sih
tante melde itu juga mau ngapain sih
tante melde itu juga mau ngapain sih